Perayaan HUT PT Freeport Indonesia ke-56 digelar dengan beragam agenda.
Dengan mengusung tema Kita Satu, PT Freeport Indonesia menjadi rumah.
Bagi keberagaman yang dibangun dalam sinergitas, nilai-nilai, dan harmoni.
Kali ini kita akan mengikuti perjalanan Presiden Direktur PT Freeport Indonesia.
Tony Wenas dalam rangka HUT ke-56 PT Freeport Indonesia.
Perjalanan ke kota Timika, Papua Tengah ditempuh selama kurang lebih 4,5 jam.
Dan di tanah Papua ini, agenda HUT PT Freeport Indonesia ke-56 tahun diselenggarakan.
Beragam agenda menarik menanti, mulai mengunjungi kawasan reklamasi.
Dan rehabilitasi tailing di Kota Timika.
Lalu akan melihat dari dekat kemegahan Mimika Sport Complex.
Dan tentunya mengunjungi.
Kota Tembagapura untuk merayakan HUT PT Freeport Indonesia yang ke-56.
Tujuan pertama di Kota Timika yakni mengunjungi pusat reklamasi dan rehabilitasi lahan tailing Freeport.
Program reklamasi dan rehabilitasi serta program keanekaragaman hayati.
Merupakan salah satu bentuk kepedulian PT Freeport Indonesia terhadap lingkungan.
Yang menarik adalah nanti kita besok itu akan.
Kan besok Jumat Agung, jadi kita akan ke tambang bawah tanah.
Kita akan yang Kristen kemudian akan ibadah di masjid di Tambang Bawah.
Di gereja di tambang bawah tanah.
Yang Muslim akan ada tauziah di masjid yang bersebelah-sebelahan.
Habis itu kita buka puasa bersama.
Di tambang bawah tanah yang terbesar di dunia.
Tidak hanya program reklamasi dan keanekaragaman hayati,
PT Freeport Indonesia juga peduli akan pengembangan kualitas dan kapasitas SDM Papua.
Untuk pengembangan prestasi atlet Papua,
Mimika Sport Complex merupakan salah satu infrastruktur yang dibangun PT Freeport Indonesia.
Untuk mendukung potensi atlet Papua.
mulai beroperasi sejak dua ribu dua puluh satu dengan luas dua belas hektare
Dengan luas 12 hektar MSC ini juga menjadi pusat pelatihan Papua Football Academy.
Ini kan gayung bersambut dengan harapan Pak Presiden juga untuk bisa didirikan sekolah sepak bola di Papua.
Kan udah punya fasilitas seperti ini.
Jadi memang kita gayung bersambut, jadi kita dirikanlah Papua Football Academy.
Kenapa? Karena anak-anak Papua ini punya talenta-talenta fisik yang di atas rata-rata nasional.
Jadi sayang kalau seandainya tidak digembleng.
jadi kalau seandainya tidak digembleng
Bulan April bertepatan dengan Jumat Agung dan Paskah bagi umat Kristiani.
Dan bulan Ramadan, PT Freeport menyelenggarakan perayaan Jumat Agung dan Tausiah Ramadan.
Serta buka puasa bersama karyawan PT Freeport di tambang bawah tanah.
Di kedalaman 1.760 meter dari permukaan tanah.
Momen ini sebagai bagian dari perayaan HUT PT Freeport Indonesia yang ke-50.

Jadi memang kita tahun lalu temanya adalah rumah kita.
Rumah kita, saya selalu mengatakan bahwa dalam rumah, rumah itu diterjemahkan kalau bahasa Inggrisnya ke dalam home, bukan house.
Jadi bukan bangunan fisiknya, tapi tempat tinggal kita.
Kalau di dalam home itu biasanya ada family.
Dan kita adalah keluarga besar Freeport.
Dan family itu saling mengingatkan, saling memperhatikan, saling menjaga, saling membantu, semuanya saling.
Dan itu resultnya adalah kita satu.
Perayaan HUT PT Freeport juga dikemas dengan puncak acara dengan pegelaran musik di kota Tembagapura.
Jadi pesannya buat kita, buat semua Freeporters yang ada di Tembagapura,
Yang di rumah atau juga di Kuala Kencana, di Jakarta, di Jayapura, dan bagian lain di Papua, di mana pun berada.
Mari kita terus lanjutkan dari tanah Papua ini oleh Freeport Indonesia.
Kita kelola tambang kelas dunia untuk kemakmuran Indonesia.
Kita satu, nafas bagi PT Freeport Indonesia di tengah keragaman.
Meski beragam, namun memiliki satu haluan.
Walau berbeda, namun bergerak seirama.